Ke informasi lain, Institut Teknologi 10 November kembali meluncurkan karya mobil sapu angin Speed.
Ya, mobil generasi keempat ini dipersiapkan untuk berlaga di Student Formula Jepang pada 6 hingga 10 September mendatang.
Satu lagi karya anak bangsa, yaitu Sapu Angin Speed 4.
Ini merupakan penyempurnaan dari sapu angin speed 1 hingga 3.
Generasi pertama mobil Formula Sapuangin Speed meraih Best Rookie Award atau penghargaan pendatang baru terbaik pada kompetisi Student Formula Japan 2013.
Berbagai pengembangan telah dilakukan, seperti bodi yang lebih ringan karena berbahan karbon fiber.
Desain chassis yang baru dengan mengurangi beberapa bagian agar bobot lebih ringan.
Selain itu, mobil ini menggunakan knalpot buatan sendiri.
Reliability yang nomor satu.
Ya, ini kita sudah tes 40 lab sebelum ini dan nggak ada masalah gitu.
Kemudian vehicle dynamic-nya juga sudah di-improve, jadi mobilnya sudah bisa nikung dengan kecepatan tinggi.
Mobil ini menggunakan mesin Husaberg FE 450 dengan panjang 2,77 meter.
Dan mampu melaju dengan kecepatan maksimal.
Km per jam.
Saya sendiri kan ikut lombanya yang akselerasi.
Jadi di situ yang diincar kan shifting, teknik shifting.
Dan juga gimana bisa ngerasain engine supaya optimum lah dalam menyetirnya.
Mobil ini dipersiapkan untuk berlaga dalam kompetisi Student Formula Japan 2016.
Hingga 10 September mendatang.
Kompetisi ini tidak mengacu pada balapan.
Akhir. Mobil harus mampu melewati lintasan berkelok sebanyak 20 lap atau sekitar 22 km.
Sehingga driver harus mampu menguasai racing line.
Agar waktu yang terbuang pada setiap tikungan semakin kecil.